Dinilai representatif dan ikonik, kawasan wisata Ancol dipilih sebagai tempat penyelenggaraan ajang seri balapan Formula E 2020 pada 4 Juni 2022 mendatang. Momentum ini sangat luar biasa tentunya.
Keputusan dipilihnya Ancol untuk sirkuit Jakarta E-Prix diumumkan Ketua Pelaksana Formula E Jakarta Ahmad Sahroni di Ancol Rabu pagi.
Dua Sudirman Thamrin, ketiga Bafidi, semuanya bagus-bagus. Setelah mendapat persetujuan dari Federation Internationale de Automobile atau FIA dan Formula E Operations atau FEO.
Barulah tadi pagi diberikan approval sirkuit untuk penyelenggaraan Formula E di Jakarta adalah di Ancol.
Karena pertama, Ancol adalah tempat yang dinamis, yang ikoniknya Jakarta.
Dan tempat tidak mengganggu prasarana.
Prasarana jalan masyarakat yang lain.
Tertutup untuk pelaksanaannya pada event yang satu hari pada saat Juni tanggal 4.
Trek Formula E di area wisata Ancol yang mengusung konsep balapan jalan raya.
Akan memiliki lintasan sepanjang 2,4 km dengan lebar jalan 16 meter.
Yang melintasi gedung Ancol Mall dan
Sirkuit Ancol memiliki 18 tikungan.
Dan trek lurus sejauh 600 meter.
Dengan arah lintasan clockwise.
Atau searah jarum jam.
Menurut mantan pembalap mobil.
Ananda Mikola yang turut mendampingi.
FIA dan FIO saat pemilihan.
Trek di Ancol juga akan dibuat menantang.
Bagi para pembalap dari 12 tim.
Yang akan bertanding.
Dan pada saat kemarin.
Bilang bahwa ini akan menjadi sirkuit.
Salah satu sirkuit yang terbaik untuk Formula E.
Karena di beberapa tempat.
Akan ada perubahan.
Elevasi yang mana ada sedikit naik.
Sedikit turun dan juga.
Ada sedikit ada tikungan fast corner.
Ada slow cornernya juga. Jadi.
Nantinya, jalan di area
Yang akan dibangun sirkuit akan.
Sementara lahan-lahan yang kini masih kosong.
Dan digunakan sebagai area parkir.
Juga akan dijadikan lintasan.
Sesuai skema yang sudah dibuat.
Dari total 2,4 km.
Sudah berupa jalan beraspal.
Masih berupa lahan kosong.
Yang nantinya akan dibangun.
Menjadi bagian dari sirkuit.
Di kawasan wisata Ancol yang juga dekat.
Dengan Jakarta International Stadium.
Ahmad Saroni menyatakan.
Seri balapan Formula E di Ancol.
Ini menelan biaya hingga
Miliar rupiah.
Ia menegaskan ajang balapan ini. Iya. Membangun.
Tidak menggunakan biaya APBD. Sirkuit.
Melainkan sepenuhnya dari Jakarta.
Formula E sendiri. Propertindo yang melibatkan pihak